Dan semoga Tiana senang menerima hadiah ini.
Ih, lu bisa gak sih ngeremnya tuh pelan-pelan?
Ntar kalau gue jatuh gimana?
Jatuh dari mana sih? Hah?
Yang ada badan gue tuh sakit ketiban badan lo yang berat.
Ih, ngaco. Emang badan gue berat apa?
Au. Aduh, aduh, aduh.
Anak muda zaman sekarang di lampu merah.
Orang pacaran kan suka gandengan.
Truk aja gandengan.
Masa gue yang pacarnya Wulan nggak gandengan?
Kecolok, kena hidung.
Serius gak apa-apa.
Ternyata sama dia.
Tapi kenapa sama dia?
Dan gue juga gak bohong.
Kalau gue itu gak sengaja ketemu sama Roman.
Lo denger ya?
Gue adalah orang kepercayaan bokap lo.
Buat jagain lo.
Dan gue gak akan ngebiarin.
Lo jalan sama cowok gak jelas kayak dia.
Udah mendingan sekarang lo pulang, ikut gue.
Biar gue aduin ini semua ke Om Andika.
Lo gak denger dia bilang lepasin.
Lo gak usah ikut campur ya.
Ntar lo diajar lagi sama Om Andika.
Asal lo tau ya.
Gue lebih milih dihajar habis-habisan sama bokapnya Wulan.
Daripada gue biarin Wulan pulang sama lo.
Lo lupa sama apa yang udah lo lakuin sama Wulan hari ini?
Lo gak lupa kan, Fon?
Lo inget kan apa yang lo lakuin hari ini sama gue?
Bokap gue gak bakal pernah ngizinin lo deket-deket lagi sama gue.
Lo kok ngancem gue kayak gitu sih?
Ya gue akuin ya.
Gue tadi udah kasar sama lo.
Dan gue juga gak tahu kenapa.
Kenapa gue bisa ngelakuin hal senekat itu?
Gue cuma gak kepengen lo jalan sama cowok lain.
Jangan pernah bilang sama bokap gue.
Dan gue juga gak bakal pernah bilang sama bokap gue tentang.
Apa yang lo lakuin hari ini sama gue?
Oke, kalau diam berarti deal.
Gue bakal aduin ini semua ke Sam.
Lo bisa mengkem gak sih?
Gue ini pacar lo, disayang kek.
Terus, lu masih mau mukulin gue terus?
Eh, pacar itu disayang.
Ini lu mau pulang atau mau berantem? Pulang lah. Udah ayo makanya. Sekarang yang senyum-senyum siapa ya?
Siapa salah lihat kali.
Langsung senyum-senyum kali.
Bilang aja kalau lu tuh suka pacaran sama gue. Apaan sih? Iya kan? Enggak, apaan?
Tiana pasti nggak menyangka kalau aku pulang malam ini juga.
Dan semoga Tiana senang menerima hadiah ini.
Ih, lo bisa gak sih ngeremnya tuh pelan-pelan?
Ntar kalau gue jatuh gimana?
Jatuh dari mana sih? Hah?
Yang ada badan gue tuh sakit ketiban badan lo yang berat.
Emang badan gue berat apa?
Anak muda zaman sekarang.
Di lampu merah aja sempet sempetnya pacaran.
Telepon.
Enggak, cuma mau kasih tahu kalau saya sudah email notulen meeting di Singapura hari ini.
Mudah-mudahan keputusan ini memang yang terbaik.
Ya Allah, kenapa jadi pusing kayak gini?
Kok mamanya Wulan cuma sendiri?
Nggak ada apa-apanya.
Nggak ada Wulan.
Terus kenapa dia kayak nunggu taksi ya?
Masa sih dia nggak bawa mobil?

mau gue hibur nggak
Apa persamaannya Wulandari sama gajah?
Ih, jadi lo nyamain gue sama gajah?
Jawabannya itu adalah sama-sama nggak bisa terbang.
Ih, sumpah garing abis.
Kalau kayak gitu doang sih gue juga bisa.
Apa persamaannya lo sama tiang listrik?
Sama-sama bisa bikin lo kesetrum?
Sama-sama nggak bisa terbang juga.
Kok gak ketawa sih?
Katanya mau hibur gue.
Saya membutuhkannya segera. Oke?
Terima kasih ya.
Kok papa udah pulang sih?
Eh, jangan diem.
Ya udah lu kasih tau gue bokap lu ada di arah jarum jam berapa?
Ada persis di samping kita.
Dia di taksi sebelah kita.
Ih, jangan nengok.
Aduh, jangan sampai.
Jangan sampai deh papa nengok.
Saya yakin tuh, Pak.
Mereka pasti perginya sembunyi-sembunyi.
Nggak izin sama orang tuanya.
Bener nggak, Pak?
Aduh, lampu merahnya lama banget sih. Please.